Lonjakan kasus COVID-19 membuat pemerintah memutuskan untuk menerapkan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat darurat.
Masyarakat dipaksa untuk di rumah saja bila tidak ada kegiatan yang sifatnya mendesak.
Pemerintah juga semakin gencar mengkampanyekan protokol kesehatan.
Pandemi COVID-19 yang sudah lebih dari satu tahun ini tentu membuat kita semua semakin resah, semakin cemas, gundah, dan juga bahkan bosan.
Lalu bagaimana cara menjaga kesehatan jiwa kita dan tetap patuh pada protokol kesehatan?
Insight akan membahasnya bersama saya.
Desi Anwar.
jum'at kita ada di sisi

COVID-19 dalam beberapa hari terakhir.
Ini berkembang sangat cepat.
Karena varian baru yang juga menjadi persoalan serius di banyak negara.
Mengharuskan kita mengambil langkah-langkah yang lebih tegas.
Agar kita bersama-sama dapat membendung penyebaran COVID-19 ini.
Perpanjangan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Nyatanya tak menurunkan angka positif COVID-19 secara signifikan.
Berbagai pelanggaran akan protokol kesehatan masih marak terjadi.
Aturan pembatasan kegiatan masyarakat dibuat untuk mencegah penyebaran virus corona COVID-19.
Yang saat ini tengah menjadi pandemi di seluruh dunia.
Aturan-aturan baru seperti memakai masker dan berkendara dengan penumpang terbatas.
Merupakan upaya untuk menekan laju penularan penyakit.
Aturan ini sama seperti konsep terapi perilaku di ilmu psikiatri.
Dalam ilmu psikiatri, ketika terapi perilaku dilakukan dengan baik oleh pasien,
Maka akhirnya akan tercipta perilaku baru yang lebih adaptif dengan kondisi pasien.
Hal ini akan membuat kualitas hidup pasien sendiri akan meningkat.
Ada beberapa faktor yang berkontribusi menyebabkan seseorang melanggar aturan.
Termasuk protokol kesehatan yang notabene diperuntukkan.
Untuk kepentingan dia sendiri.
Di antaranya psikologis, sosial, fisik, hingga budaya.
Perilaku patuh terhadap protokol kesehatan akan terjadi ketika seseorang mempunyai persepsi.
Bahwa COVID-19 adalah suatu ancaman yang membahayakan diri.
Sehingga cara yang tepat untuk mencegah diri terinfeksi adalah melakukan protokol kesehatan yang benar.
Kesadaran menerapkan protokol kesehatan.
Dapat tumbuh ketika masyarakat mendapat informasi yang akurat dan tepat.
Sehingga penting bagi pemerintah atau stakeholder lainnya.
Untuk menyebarkan informasi yang tepat.
Termasuk menghindari berita hoax.
Ya, salah satu cara untuk menghadapi pandemi COVID-19 adalah tentu saja dengan memulai dari diri sendiri.
Menolong diri sendiri.
Dan salah satu bentuk pertolongan terhadap diri sendiri ini adalah.
Dengan kembali taat terhadap protokol kesehatan yang telah dianjurkan untuk mencegah penularan COVID-19.
Tak hanya itu saja, menolong diri sendiri tentu saja secara psikologis juga penting.
Tengah pandemi COVID-19 ini dan dengan terus mencoba menemukan kebahagiaan dari setiap kejadian yang sederhana.
Sekalipun sehingga kesehatan jiwa dapat selalu terjaga.
Kali ini saya sudah bersama Sony Haribe Harmadi, Ketua Bidang Perubahan Perilaku.
Dari Satgas Penanganan COVID-19.
Melalui Zoom kita akan menanyakan langsung kepada Dr. Sony mengenai update ya COVID-19 hari ini.
Dan di Zoom juga nanti kita akan berjumpa dengan Dr. Andri, spesialis kedokteran jiwa dari Omni Hospital Alam Sutra.
Melalui Zoom. Halo, Dr. Sony dan juga Dr. Andri.
Sehat, terima kasih Mbak Desi.
Nah, saya mulai dengan.
Dr. Sony ini biasanya saya undang ya Pak Sony ini ke studio.
Dan terakhir sebenarnya Pak Soni, kita sudah mewanti-wanti.
Saya sudah katakan bahwa lihat apa yang terjadi di India, jangan sampai terjadi kepada kita di Indonesia.
Kita lihat betapa di India rumah sakit semua kewalahan, nakesnya kewalahan, kekurangan tabung oksigen dan lain sebagainya.
Dan sekarang seolah olah kita ingin meniru apa yang terjadi di sana.
Pak Soni, apa sih sebenarnya sejak ya pertengahan Juni lalu sampai awal Juli ini?
Di mana kita memperlakukan PPKM darurat yang justru jumlah COVID-19 ini kasusnya dan jumlah korban yang meninggal juga semakin meningkat.
terima kasih mbak desi
Jadi memang sejak tanggal 9.
19 Mei 2021 kasus aktif di Indonesia mulai naik kembali.
Yang terakhir mengalami penurunan itu tanggal 18 Mei sekitar 87.500 kasus di Indonesia untuk kasus aktif.
Tetapi mulai tanggal 19 Mei sampai dengan tanggal 5 Juli lalu, kasus aktif naik terus, bahkan tanggal 5 Juli itu hampir 300.
10.000 kasus aktif.
Jauh lebih tinggi daripada.
Kondisi kasus aktif puncak pada tanggal 5 Februari 2021, di mana angkanya saat itu sekitar 100.
Lalu sekarang ini ada sekitar 60 kabupaten kota di Indonesia yang masuk zona risiko tinggi.
Di mana memiliki angka kasus yang tinggi.
Pemberlakuan PPKM darurat tentu di.

ada fakta kondisi kasus dan juga keterpakaian tempat tidur yang ada di rumah sakit
Kasus dan juga keterpakaian tempat tidur yang ada di rumah sakit.
Oleh karenanya pemerintah mengambil langkah cepat agar betul.

Tidak mengalami kebanjiran pasien secara massal.

Layanan kesehatan bisa menangani pasien yang sudah ada. Tapi memang kasus ini kan masih terus melonjak dengan
Bahkan angka kasus hariannya kemarin mencapai rekor tertinggi di angka 29 ribu lebih, itu akibat efek dari sebelumnya.
Jadi memang ada masa inkubasi di mana kita akan melihat kasus ini masih terus naik. Mudah-mudahan bisa segera kita kendalikan.
Karena mulai tanggal 3 Juli lalu kan sudah diberlakukan PPKM darurat dengan harapan adanya PPKM darurat, mobilitas dan aktivitas masyarakat bisa dikurangi dengan sangat signifikan.
Terutama di Pulau Jawa dan Bali, sehingga mengerem atau menahan laju penularan COVID-19.
Iya, Dokter Sony, mungkin menurut Dokter Sony sendiri ya, kita kan memulai PPKM darurat ini pada tanggal
Sekarang sudah beberapa hari setelah tanggal 3 dan bukannya menurun, tapi bahkan perhariannya sudah meningkat di atas 18 ribu.
Nah, pertanyaan saya ini, kita sudah melihat tren kenaikannya ini sejak lebih dari sebulan yang lalu tadi Dr. Sony mengatakan.
Apakah tanggal 3 ini sebenarnya agak terlalu telat kalau kita memulai PPKM darurat ya, mengingat sekarang jumlahnya itu masih sangat.
Drastis kenaikannya. Mungkin seharusnya lebih awal.
Mbak Desi kan tentu pertimbangannya banyak sekali ya, dan kami sudah melihat pemerintah termasuk Satgas itu sudah melihat.
Apa yang akan terjadi, potensi-potensi apa saja yang terjadi kalau misalkan dilakukan lebih awal.
Lalu kemudian dampaknya kalau dilakukan lebih mundur dan seterusnya.
Kita lihat saja misalkan kemarin sudah diberlakukan sejak tanggal 3 Juli.
Tetapi ternyata masih banyak masyarakat yang belum mengetahui telah diberlakukannya PPKM darurat.
Konsekuensinya mereka melakukan aktivitas seperti biasa.
Bahkan beberapa aktivitas bisnis perusahaan masih berjalan secara normal meskipun mereka bukan termasuk sektor esensial maupun sektor kritikal.
Sehingga kita lihat di jalan mobilitas menurun, tetapi menurunnya tidak terlalu drastis.
Sehingga kita masih berharap bahwa ke depan ini dampak dari PPKM darurat itu betul-betul bisa mengurangi mobilitas penduduk secara signifikan.
Karena bagaimanapun juga mobilitas penduduk menjadi salah satu pemicu trigger dari penyebaran atau penularan COVID-19 secara masif.
Nah, makanya kami berupaya untuk melakukan sosialisasi.
jadi tanggal tiga dan empat kita mengekalkan mobilitas penduduk secara teknis
Kita mengevaluasi bahwa ternyata masih ada sektor non esensial yang beroperasi.
Bahwa ternyata masih ada masyarakat yang misalkan melakukan aktivitas di luar rumah tanpa menggunakan masker.
Masih ada pedagang kaki lima misalkan yang berjualan makanan tetapi bisa makan di tempat, tidak take away dan seterusnya.
Masih ada pasar yang beroperasi tetapi tidak dengan protokol kesehatan.
Masih ada kerumunan di beberapa titik.
Di wilayah-wilayah PPKM darurat ini.
Jadi evaluasi tadi menunjukkan bahwa belum semua masyarakat juga ternyata tersosialisasi.
Sehingga kami terus melakukan.
Yang paling penting sekarang adalah dukungan dari semua pihak.
Karena bagaimanapun juga kebijakan.
Seketat apa pun kebijakan kalau tidak didukung atau tidak dilaksanakan oleh seluruh lapisan masyarakat tidak akan optimal.
Apa yang menjadi tujuan dari kebijakan tersebut.
Baik, kita break sebentar Pak Soni, tapi tetaplah bersama kami.
Kami akan segera kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Saya masih bersama Sony Haribe.
Ketua Bidang Perubahan Perilaku dari Satgas Penanganan COVID-19 melalui Zoom.
Topik kita kali ini melonjaknya kasus COVID-19 yang luar biasa di Indonesia.
Sehingga dari tanggal 3 Juli hingga tanggal 20 Juli di Indonesia kita diberlakukan PPKM darurat.
Nah, tadi Pak Soni mengatakan bahwa ini tentu saja untuk menurunkan ya angka kasus positif.
Dan juga untuk lebih membuat.
Nakes kita dan juga fasilitas kita bisa menangani jumlah yang kena COVID.
Tapi kalau saya lihat begini, tadi disebutkan bahwa mungkin sudah disosialisasikan tapi ternyata masih ada bukan saja kebingungan, mungkin masih belum taat.
Apakah ada evaluasi, Pak Soni, terhadap cara komunikasi yang disampaikan ke masyarakat?
Contohnya misalnya ppkm.
contohnya misalnya ppkm darurat diberlakukan
Jalan-jalan ditutup, yang ada adalah terjadi kemacetan di jalan-jalan alternatif dan lain sebagainya.
Pertama, apakah memang kebijakan ini sudah tepat diambil?
Dan evaluasi terhadap komunikasinya itu sendiri, apa kira-kira yang nggak sampai?
Ya, baik Mbak Desi.
Jadi sebetulnya untuk penanganan COVID-19 ini semua pihak berperan sangat penting.
Dari mulai pemerintah pusat, termasuk Satgas, Kementerian Kesehatan, lalu kemudian juga provinsi, kabupaten kota, sampai institusi masing-masing tempat masyarakat bekerja.
Nah, setiap layer dari pemerintahan ini tentu memiliki perannya masing-masing dan punya tugas untuk menyampaikan kepada masyarakat tentang kebijakan.
Komunikasi tentang kebijakan itu sangat penting.
Oleh karenanya, ketika Bapak Presiden Jokowi mengambil keputusan untuk pemberlakuan PPKM darurat, pemberlakuannya kan tidak langsung mendadak hari itu.
Atau tidak langsung mendadak satu hari kemudian.
Kan ada jeda waktu sekitar hampir 3 hari.
Sehingga harapannya ada waktu yang cukup para pejabat maupun pemerintah daerah untuk menyampaikan kepada masyarakatnya tentang kebijakan tersebut.
Lalu kemudian komunikasi antara pemerintah daerah dengan institusi supaya menjelaskan kepada para pekerjanya ini juga menjadi penting.
Nah, jadi ada waktu.
Memang di dalam pengambilan keputusan untuk kebijakan kebijakan terkait COVID-19 kan sangat dinamis ya.
Pengambilan kebijakannya itu bisa cepat sekali.
Sehingga masyarakat juga kan diminta untuk mengikuti perkembangan berita yang ada.
Lalu kemudian juga memang begini.
Salah satu tantangan kita adalah adanya disinformasi, adanya misinformasi.
Ya, mencampur informasi yang benar dengan yang salah.
Lalu kemudian menyampaikan informasi yang salah.
Kecepatan pemerintah untuk merespon informasi yang salah tadi kan juga sangat penting ya.
Makanya kami berusaha, Kemkominfo itu berusaha untuk menangani setiap hoax itu secepat-cepatnya.
Supaya tidak terburu.
Tersebar kepada masyarakat.
Lalu kemudian yang berikutnya juga memang selama pandemi ini kan kita menggunakan banyak sekali istilah.
Dari mulai istilah bahasa Inggris.
Banyak sekali istilah-istilahnya ya.
Banyak singkatan juga.
Sinonim juga banyak ya.
Lalu kemudian akronim ya.
Webinar COVID-19 sendiri.
Itu kan banyak sekali.
Sehingga memang kadang-kadang terjadi kebingungan di masyarakat.
Oleh karenanya kami itu selalu mengkomunikasikan dengan bahasa yang sederhana.
Dan menggunakan kearifan kearifan lokal.
Dalam beberapa kali kami melakukan edukasi, misalkan menggandeng tokoh-tokoh Madura, Bangkalan.
Untuk menyampaikan edukasi kepada masyarakat itu.
Menggunakan cara-cara lokal.
Jadi itu ternyata sangat efektif ya.
Kami membuat namanya misalkan rumah sehat, tompok sehat.
Tempat isolasi mandiri di desa.
Yang kemudian didukung oleh masyarakat desa itu sendiri.
Bagi mereka yang punya gejala atau kemudian suspek dari kasus COVID-19.
Jadi setelah menggunakan istilah lokal.
Melibatkan masyarakat lokal.
Itu komunikasinya menjadi sangat efektif.
Harapannya seperti PPKM darurat ini juga.
Pemerintah daerah menggunakan tokoh tokoh daerahnya yang mampu berkomunikasi.
Dengan cara kearifan lokalnya masing-masing.
Sehingga masyarakat juga bukannya tidak mendukung.
Kalau masyarakat tidak paham kan juga dampaknya tentu tidak mendukung secara optimal.
Oleh karenanya komunikasi satgas daerah kepada masyarakatnya itu juga amat sangat penting.
Ya, komunikasi memang sangat penting dan harus jelas.
Tapi mungkin kalau kita bicara mengenai istilah istilah.
Kita kan sudah lebih dari satu tahun ya.
Berhadapan dengan COVID ini saya rasa juga masyarakat juga sudah cukup familiar ya.
Prokes itu apa,
M, 5M dan lain sebagainya.
Dan bagaimana cara mencegah COVID dan lain sebagainya.
Tapi yang saya lihat mungkin apakah ketegasan ini.
Karena ini kita sudah betul-betul darurat.
Kalau kita lihat kurvanya itu luar biasa.
Dan ini sebenarnya kan sudah diantisipasi.
Yang ada sekarang adalah bed occupancy rate-nya di beberapa rumah sakit itu sudah over capacity.
Penderita COVID juga sudah diminta isoman di rumah sendiri.
Dan ini kan tentu mencerminkan sesuatu yang cukup mengkhawatirkan.
Bagaimana Pak Soni, tanggal 20 ini apa yang kita harapkan sebenarnya dalam 17 hari melakukan darurat ini?
Apakah cukup atau justru bahkan ya ini hanya kira kira saja gitu kita akan.
Lebih longgar lah.
Pengambilan keputusan berapa lama itu juga kan dilihat dari masa inkubasi virus ya.
Harapannya tanggal 20 Juli itu sudah mulai terjadi yang namanya flattening the curve.
Jadi kurvanya mulai melandai.
Nah, kenapa dari tanggal 3 sampai tanggal 20?
karena kita juga mengantisipasi di tanggal dua puluh kan akan ada idul adha

Sehingga kita berharap tetap ada upaya untuk.

Mengatasi kemungkinan peningkatan mobilitas.
Nah, kalau dipikir lebih lanjut lagi.
Sebetulnya masyarakat kita memang sudah mulai tahu ya, komunikasinya juga sudah mulai.
Tetapi kami sekarang menggunakan komunikasi yang lebih tegas ya, Mbak Desi, kalau nggak bisa dikatakan keras.
Makanya pesan-pesan yang terakhir kami sampaikan misalkan pakai masker harga mati.
Tidak pakai masker bisa mati.
Kami juga menyampaikan video-video yang menunjukkan komunikasi risiko.
Jadi adanya risiko bagi masyarakat jika mereka tidak mematuhi protokol kesehatan.
Kami membuat berbagai tagline, kami membuat video, karikatur, komik ya.
Dan seterusnya pesan-pesan, bahkan kami juga membuat wayang kulit, wayang golek.
Itu dalam konteks pesan-pesan lokal, tetapi yang lebih tegas kepada masyarakat membangun sense of urgency.
Jadi bagaimana kita itu punya rasa, punya apa namanya, punya empati ya terhadap kondisi yang ada.
Sehingga masyarakat tergugah untuk satu betul betul sangat membatasi mobilitas.
Dan yang kedua, kalau seandainya memang harus terpaksa melakukan mobilitas,
Maka dengan protokol kesehatan yang jauh lebih ketat.
Makanya kami juga memperkenalkan yang namanya double masking.
Bagaimana masyarakat bisa memproteksi dirinya dengan lebih maksimal, teknik-teknik yang digunakan.
Melihat dari potensi risiko penularan yang ada.
Kami juga menjelaskan tentang positivity rate misalkan.
Bahwa positivity rate itu seperti ramalan cuaca.
Ya, ketika positivity rate kita sedang tinggi,
maka masyarakat bisa menggunakan protokol kesehatan yang jauh lebih ketat
Harusnya bisa membaca bahwa sedang ada risiko yang sangat besar di luar sana jika keluar rumah.
Sekarang kan positivity rate ini masih tinggi ya.
Artinya masyarakat kalau pergi keluar rumah bertemu dengan 10 orang.
Dua orang di antaranya ya punya probabilitas besar atau kemungkinan dapat diduga sebagai mereka yang memiliki COVID-19.
Jadi komunikasi seperti ini kami jelaskan kepada masyarakat.
Ditambah dengan satu hal ya, penegakan disiplin protokol kesehatan.
Makanya dibantu dengan TNI dan Polri.
Kita melakukan penebalan pasukan untuk pendisiplinan di lapangan.
Kita juga melakukan kampanye masif.
Kita bersama-sama juga melakukan penggerakan di lapangan.
Melalui Duta Perubahan Perilaku yang jumlahnya sekitar 96 ribu orang.
Iya, baik. Semoga semua upaya ini membuahkan hasil dan juga masyarakat semakin patuh, semakin paham, dan semakin waspada ya kita.
Break sebentar, dokter.
Sony, tapi jangan ke mana-mana dulu, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Ya, kembali bersama Insight with Desi Anwar lewat Zoom.
Saya ditemani Sony Haribe Harmadi, Ketua Bidang Perubahan Perilaku dari Satgas Penanganan COVID.
Dan kalau kita bicara dengan Pak Soni, kita harapkan ya ada perubahan perilaku.
Tapi tentu saja semua ini kan kita dalam satu ekosistem di mana komunikasi itu sangat penting.
Tapi perilaku itu juga.
Mulai dari diri sendiri ya.
Kita semua harus bersama-sama ya menangani COVID-19 ini.
Kita harapkan pada tanggal 20 ya, kenapa PPKM darurat ini akan diteruskan sampai tanggal 20 Juli.
Yang terjadi adalah semacam leveling off atau paling tidak kasusnya tidak melonjak terus.
Tapi Pak Soni, kalau misalnya tanggal 20, karena sampai saat ini saja kasusnya dari hari ke hari itu record breaking.
Jumlah positivity ratenya dan juga jumlah mortality-nya.
Apa yang terjadi kalau pada tanggal 20 tidak ada leveling off?
Bagaimana peta okupansi dari tempat tidur di rumah sakit di seluruh Indonesia?
Ketersediaan fasilitas nakes dan juga tabung oksigen dan lain sebagainya.
Apa yang harus kita antisipasi dan kita siapkan?
yang sebetulnya pak sony
Yang sebetulnya paling penting begini.
Pemerintah Kemenkes menargetkan untuk meningkatkan kapasitas testing dan tracing hingga 4 kali lipat ya.
Dengan target itu sekitar 400 ribu testing per hari dari yang sebelumnya sekitar 100 ribu.
Jadi ini peningkatan yang cukup drastis.
Jangan terlalu terpaku pada jumlah kasus harian.
Karena jumlah kasus harian dengan adanya testing yang lebih tinggi.
Tentu kasus harian juga sangat mungkin untuk naik.
Tapi yang juga menjadi concern kita adalah harusnya dengan peningkatan kapasitas testing dan tracing.
Nah, ini artinya penularan masih terjadi di masyarakat.
Untuk mengendalikan supaya tidak terjadi penularan.
Prasyarat awalnya adalah mengendalikan mobilitas.
Nah, pengendalian mobilitas ini bisa berhasil kalau didukung oleh institusi-institusi.
Orang yang melakukan mobilitas itu umumnya untuk bekerja.
Sekarang tidak ada lagi orang yang melakukan mobilitas.
Terutama di Jawa Bali untuk sekolah.
Untuk berbelanja juga sudah sangat terkendali.
Tapi mobilitas paling tinggi ini adalah mobilitas untuk bekerja.
Nah, kenapa masih tinggi mobilitas bekerja?
Karena belum semua institusi perusahaan maupun perkantoran yang mematuhi PPKM darurat.
Walaupun mereka bukan sektor esensial dan bukan sektor kritikal.
Nah, ini menjadi salah satu sebab kalau mobilitas kita tidak bisa kendalikan.
Maka laju penularan kita masih akan tetap tinggi.
Positivity rate kita masih tetap tinggi.
Saat ini itu ada sekitar 11 provinsi di Indonesia.
Artinya perlakuannya normal.
Jadi ini alarm karena bagi 11 provinsi ini.
Dan harus ada upaya-upaya pengendalian.
Termasuk tentunya karena PPKM daruratnya hanya berlaku di 7 provinsi.
Yang lain itu berarti PPKM Mikro tetap berlaku.
Juga harus betul-betul bisa mengendalikan mobilitas penduduknya.
Kita berharap ya dengan empat hal.
Yang pertama adalah penegakan disiplin protokol kesehatan.
Makanya teman-teman TNI Polri dibantu Satpol PP, Satgas Daerah.
Untuk penegakan protokol kesehatan sangat penting.
Untuk penegakan aturan PPKM darurat.
Jadi bukan hanya protokol kesehatan.
Tetapi PPKM darurat dilaksanakan sesuai aturan yang berlaku.
Lalu kemudian yang kedua ya.
Kita harus betul-betul memperhatikan bagaimana pengendalian aktivitas.
Mobilitas dan aktivitas itu betul-betul menjadi kunci.
Untuk pengendalian atau menahan laju penularan.
Kita tidak berandai-andai dulu.
Tetapi tentu pemerintah termasuk Satgas sudah memiliki langkah langkah antisipasi.
Kalau seandainya di tanggal 20 Juli besok.
Misalkan ya, belum mencapai hasil secara maksimal.
Tetapi harapan kita dengan upaya kerja keras dari semua pihak, dukungan masyarakat.
Masyarakat juga tersosialisasi dengan baik.
Paham perannya masing-masing.
Kita berharap betul-betul di tanggal 20 Juli itu.
Kita bisa betul-betul mencapai target yang diinginkan. Iya.
Sehingga ketegasan dan juga penegakan istilahnya harus ada sanksinya juga ya Pak Soni.
Kalau kita bicara tadi istilah istilah sekarang lebih banyak lagi.
Istilah kita sudah lihat varian, ada alpha, ada delta, ada gamma.
Sekarang yang Delta ini yang paling banyak yang kita dapatkan seperti yang di India.
Ada lagi yang baru katanya, Lambda.
Nah, mungkin Pak Soni, lonjakan kasus yang luar biasa ini.
Seberapa besar kontribusi dari varian varian yang masuk ini?
Ini masih dalam penelitian ya, Mbak Desi.
Tetapi memang begini, kan sudah ditemukan cukup banyak.
Bahkan total kasus varian Delta ini yang sudah ditemukan sekitar 160 kasus.
Itu yang sudah dilakukan whole genome sequencing ya.
Karena bagaimanapun juga.
Kalau pengambilan sampel whole genome sequencing-nya pas.
Itu bisa merepresentasikan populasi yang ada.
Jadi ini cukup banyak ternyata varian Delta.
Terutama di Jawa Tengah dan di Jakarta.
Jawa Timur itu ada sekitar 10 kasus.
Di Jawa Tengah itu sekitar 80 kasus.
Di Jakarta sekitar 57 kasus.
Dan memang para ahli menjelaskan bahwa varian Delta ini.
B117 yang berasal dari Inggris.
Nah, varian Alpha sendiri menurut informasi lebih menular.
Daripada varian asli yang ada di Wuhan.
Sehingga dengan kemungkinan laju penularan yang lebih cepat.
Tetapi begini Mbak Desi.
Masyarakat tidak perlu pusing dengan varian yang ada.
Karena varian apa pun cara pencegahannya itu sama.
Ya, kendalikan mobilitas.
Patuhi protokol kesehatan, pakai masker, jaga jarak.
Jangan berkerumun, cuci tangan.
Karena cara penularannya sama.
Ini adalah virus yang sama.
Ya, masih SARS-CoV-2.
Yang menjadi penyebab dari COVID-19.
Karena virus yang sama.
Cara penularannya sama.
Sehingga cara pencegahannya pun sama.
Tetapi begitu kita lengah.
Ya, ada peningkatan mobilitas.
Ada penurunan kepatuhan protokol kesehatan.
Potensi penularannya lebih tinggi.
Ya, Pak Soni, salah satu yang kita andalkan ya.
Untuk mencegah semua, paling tidak mengurangi ini adalah program vaksinasi.
Ini kan sudah dimulai sejak bulan Januari.
Pemerintah punya target untuk memvaksinasi 180 juta.
Ya, pada akhir tahun ini.
Sekarang kita sudah bulan Juli.
Yang pertama ya.
Kalau misalnya dari awal kita tuh tepat target.
Pada bulan Juli ini 90 juta orang sudah berhasil divaksinasi.
Akankah kita mengalami spike yang luar biasa ini?
Kedua, mengenai efektivitas dari vaksinasi itu sendiri.
Nah, ini kita lihat bahwa banyak juga orang yang kena dan bahkan ya fatal ya.
Padahal mereka sudah divaksinasi.
Mungkin bisa cerita sedikit mengenai masalah vaksinasi ini, Pak Soni.
Ya, sebetulnya yang paling kompeten untuk menjelaskan tentang vaksinasi.
Tentu Kementerian Kesehatan.
Sudah 14 juta orang Indonesia yang divaksinasi lengkap ya.
Hingga dosis kedua.
Dan sekitar 32 juta yang sudah divaksinasi lengkap hingga dosis pertama.
Nah, kan vaksin ini juga menjadi rebutan, Mbak Desi, ya produksi.
Vaksinnya terbatas, seluruh dunia membutuhkan vaksin.
Sehingga juga ketersediaan vaksinnya menjadi tantangan tersendiri.
Tetapi kita harus optimis lah ya.
Bahwa Presiden juga sudah mentargetkan bahwa mulai di bulan Juli ini.
Setiap hari targetnya 1 juta orang divaksinasi.
Dan kemudian TNI Polri berperan aktif nih.
Di dalam melakukan program vaksinasi.
Tapi kita perlu ingat juga bahwa tenaga kesehatan kita terbatas.
Jadi mereka melakukan vaksinasi.
Mereka juga tetap harus melakukan tugasnya, melakukan testing, tracing, dan seterusnya.
Oleh karenanya pemerintah akan didukung juga oleh para bidan.
Ini keputusan yang menurut kami juga sangat baik.
Sekitar 400 ribu bidan di Indonesia itu akan membantu sebagai vaksinator.
Dan diharapkan ini akan mempercepat target herd immunity kita bisa tercapai di akhir tahun.
Kita tidak perlu setback melihat ke belakang.
Tetapi yang paling penting ke depan kita bisa mencapai target sesuai dengan apa yang menjadi prediksi kita.
Dan harapannya dukungan masyarakat itu lebih baik.
Dan kemarin kami juga sudah sampaikan.
Di dalam program vaksinasi ini dipermudah ya.
Kementerian Kesehatan juga sudah mempermudah persyaratan.
Dan sekarang orang bisa jauh lebih mudah untuk memperoleh vaksin.
Seperti yang kita lihat.
Jadi tetap harus kita protokol kesehatan ini harus kita pegang sangat sangat kuat.
Pak Soni sekarang sudah masuk ke vaksin tahap ketiga.
Dari perubahan perilaku penerimaan terhadap vaksinasi ini bagaimana secara nasional?
Karena sekarang anak-anak di atas usia 12 juga pun sudah boleh divaksin.
Mungkin pesan apa yang perlu diberikan kepada orang tua yang punya lansia?
Tapi juga punya anak-anak.
Bahwa sangat penting untuk melibatkan semua ini di program vaksinasi.
Ya, jadi setelah adanya emergency use authorization untuk vaksin Sinovac yang dikeluarkan oleh Badan POM.
Di mana anak usia 12 sampai 17 tahun bisa divaksin.
Ini merupakan sebuah gambaran yang baik ya, berita gembira.
Dan kami mohon juga semua masyarakat mendukung agar anak-anak mereka divaksin.
Segera mungkin begitu memperoleh kesempatan.
Dan ini akan mendukung apa namanya herd immunity kita, juga mendukung anak-anak kita terhindar dari dampak COVID-19.
Memang kan tidak semua rumah sakit punya ICU anak ya.
Pokoknya kita mesti paham bahwa anak ini kan harus dilindungi betul.
Sehingga salah satu caranya adalah mendukung vaksinasi untuk anak.
Dan tetap patuh protokol kesehatan walaupun sudah divaksin.
Ini sebagai bidang saya, tentu kami selalu mengingatkan tidak ada manusia Superman yang tiba-tiba menjadi Superman ketika selesai divaksin.
Semuanya harus tetap pakai masker, jaga jarak, jangan berkerumun, dan cuci tangan pakai sabun.
Ya, baik.
Terima kasih, Pak Soni.
Sebelum kita berpisah, mungkin satu pertanyaan saya dan bisa dijawab dengan agak cepat ini.
Apakah kita Indonesia siap untuk menghadapi worst case scenario?
Mbak Desi, kita selalu berupaya yang terbaik.
Jadi kita selalu menyiapkan skenario skenario yang ada.
Insya Allah kita bisa mengatasi masalah ini dengan baik.
Iya, terima kasih banyak.
Pak Soni berpikir positif.
Ini mungkin salah satu yang harus ya kita lakukan dalam suasana COVID ini.
Terima kasih Pak Soni atas waktunya.
Sehat selalu ya.
Dan setelah ini kita akan berjumpa dengan narasumber yang satunya lagi.
Siapa dia? Tetaplah bersama Insight with.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Pandemi virus corona tidak hanya mengancam kesehatan fisik.
Namun juga terhadap kesehatan mental kita semua.
Tidak hanya rasa takut, efek psikologis yang ditimbulkan pun bisa berdampak serius.
Nah, apa apa saja gangguan kesehatan khususnya terhadap mental yang dapat muncul?
Dan bagaimana cara mengatasinya pada saat pandemi COVID-19 ini.
Saya sudah ditemani lewat Zoom oleh Dr. Andri.
Dokter spesialis kedokteran jiwa dari Omni Hospital Alam Sutra.
Halo Mbak Desi, sehat selalu mudah-mudahan.
Ya, sama Dr. Andri, sehat selalu, kesehatan sekarang luar biasa.
Pentingnya bukan saja tentu saja kesehatan fisik.
Karena kita harus kuat ya untuk melawan.
COVID ini, tapi.
Kita juga harus memiliki sistem imun yang mendukung supaya kita sehat secara fisik, mental, dan semuanya lah.
Dr. Andri, kita sudah bersama COVID-19 ini lebih dari satu tahun.
Apa yang Dokter Andri lihat dampak ya, tentu saja bukan saja terhadap kesehatan.
Tapi terhadap mental kita, terhadap kejiwaan yang kelihatan selama lebih dari satu tahun ini.
Ya, saya lihat kalau kita melihat dari tahun.
Lalu di 2020 ya. Mungkin sebagian dari kita itu tidak menyangka ya.
Kalau kita akan berada dalam kondisi pandemi ini sampai selama ini.
Banyak teman-teman mungkin merasakan bahwa wah ini mungkin cuma seperti kayak awal yang bisa kita segera tangani lah.
Kadang-kadang kan kita melihat juga optimisme dari teman-teman di Kementerian Kesehatan waktu itu juga mengatakan.
Wah, kayaknya ini bakalan kita bisa lewati dan tidak akan terlalu banyak berdampak.
Namun di awal-awal pandemi kita mulai melihat, waktu itu juga saya sempat diwawancara oleh CNN Indonesia.
Berkaitan dengan orang-orang yang mengalami gejala-gejala mirip COVID-19.
Waktu itu mungkin jumlahnya masih antara ratusan sampai ribuan saja kasusnya.
Tetapi orang mulai khawatir karena begitu masifnya pemberitaan di berbagai media.
Terkait dengan gejala-gejala COVID.
Akhirnya membuat kekhawatiran yang luar biasa pada orang-orang yang sebenarnya tidak mengalami gejala seperti itu.
Masalahnya memang karena COVID ini adalah infeksi virus.
Di mana kalau kita bicara tentang infeksi virus kan gejalanya itu bisa sehari-hari kita alami gitu ya.
Seperti meriang gitu ya, batuk pilek gitu.
Dan itu biasa kan sebenarnya.
Namun waktu itu jadi luar biasa karena begitu masifnya pemberitaan.
Nah, orang mulai merasakan kecemasan yang makin bertambah ketika jumlah kasus terus meningkat.
Ya, jumlah kasus terus meningkat, apalagi waktu itu sampai diberlakukan PSBB.
Yang mana menurut saya kalau dari pengalaman tadi kebetulan kita juga berbincang dengan Dr. Sony.
Itu sebenarnya PSBB kelihatan lebih jauh lebih kelihatan ketat gitu ya.
Dulu tuh sampai kelihatan sepi jalanan.
Kalau sekarang kan nggak kelihatan gitu ya, Dr. Sony juga mengakui tadi.
Nah, kadang.
Kadang ini menyebabkan suatu keadaan yang mungkin sebagian orang tuh mulai ketakutan.
Ya, kalau kita melihat di salah satu website kami di Perhimpunan Dokter Spesialis Kedokteran Jiwa Indonesia.
Dalam rentangan bulan setelah habis Lebaran waktu tahun lalu sampai Oktober 2000.
Ya, jadi dikatakan bahwa kecemasan ini banyak terjadi di usia muda, antara usia 19 sampai usia 30 tahun.
Dan memang perempuan jauh lebih banyak mengalami gejala kecemasan ini.
Nah, sekarang di saat kita sedang dalam kondisi yang dibilang second wave ya.
Ini kita melihat kecemasan ini makin bertambah karena tadi kita.
Katakan bahwa orang-orang terdekat kita sudah mulai banyak yang terkena.
Ya dulu kan kita lihatnya jauh siapa dia nggak kenal ya, cuma dengar berita aja.
Tetapi sekarang tuh tetangga kita, saudara kita gitu ya.
Dan ini menyebabkan makin bertambah cemasnya.
Ya, kekhawatiran bahwa kok ternyata divaksin seperti tadi Mbak Desi juga katakan kepada Dr. Sony.
Ternyata nggak bikin kebal ya, walaupun waktu itu sempat diomongkan gitu ya bahwa ini bisa membuat kebal gitu.
Ternyata ada yang sudah dua kali pun mengalami.
COVID kembali gitu dan bisa meninggal gitu ya.
Ini menjadi kekhawatiran yang luar biasa ya kepada kita semua.
Itu sih sesuatu hal yang mungkin perlu dipahami juga oleh teman-teman semua.
Dan ini betul-betul kita rasakan semua secara pribadi ya, bukan lagi ini kita melihat statistik.
Tapi sudah sangat dekat dengan kita dan bahkan menjadi tragedi yang paling sudah semakin sering ya ditemukan.
Dr. Andri, kita break sebentar, tapi tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Ya, masih bersama Insight with Desi Anwar.
Kita membahas mengenai bagaimana menjaga kesehatan mental ya saat pandemi COVID-19.
Ini saya ditemani lewat Zoom oleh Dr. Andri, dokter spesialis kedokteran jiwa dari Omni Hospital Alam Sutra.
Tadi Dokter Andri, kecemasan, ketakutannya, kesedihan, stres dan juga tentu saja tragedi yang sekarang kita rasakan.
Ini menjadi sesuatu yang saya rasa hampir semua orang ya, bukan saja di Indonesia tapi di seluruh dunia kita kenal ya pasti.
Punya saudara.
Kenalan, teman, rekan yang kena COVID-19.
Nah, ini semua ini kan pasti ada dampak terhadap fisik kita.
Apa apa saja kalau kita terus terusan merasa stres, sedih, takut ini?
Apa yang terjadi pada tubuh kita dan juga gejala gejalanya seperti apa yang harus kita waspadai?
Ya, menarik sebenarnya kalau kita bicara tentang masalah imunitas ya Mbak Dini ya.
Jadi kalau kita bicara tentang imunitas itu,
Sebenarnya di awal kalau kita menghadapi suatu stres atau ancaman seperti pandemi ini,
Sebenarnya imunitas kita akan meningkat dulu gitu ya.
Meningkat karena dia akan berupaya untuk mengalokasikan segala sumber daya di dalam tubuh kita untuk membuat sesuatu yang sifatnya kekebalan gitu ya terhadap tubuh kita.
Namun yang menjadi problem adalah karena pandemi ini berkepanjangan.
ya jadi stres itu kemudian jadinya sangat tinggi
Itu kemudian jadinya sangat.

Meningkatkan kortisol di dalam tubuh kita sebagai hormon stres yang akan membuat masalah peradangan juga di tubuh kita.
Dan kita tahu kalau kita perhatikan teman-teman kita yang mengalami COVID-19 ini juga banyak dikaitkan dengan kondisi peradangan di tubuhnya yang sudah pernah dia miliki.
Misalnya adanya obesitas, ya adanya penyakit diabetes mellitus gitu.
Jadi jangan sampai kita menambah.
Kemungkinan kita mengalami suatu kondisi COVID-19 karena kita sendiri dalam tubuh yang imunitasnya menurun.
Nah, untuk itulah diperlukan cara-cara mengatasi kondisi ini.
Salah satunya sebenarnya yang tidak pernah lupa kita sarankan adalah membatasi informasi.
Ya, walaupun mungkin kita juga perlu terhadap informasi terkait dengan update di bidang COVID.
COVID-19 ini, tetapi.
Upayakan jangan terlalu berlebihan.
Mungkin paling banyak 1 jam lah.
Karena selama ini kan kita tadi juga Dr. Sony mengatakan terjadi banyak disinformasi juga ya.
Jadi informasinya belum tentu yang kita dapatkan misalnya di WhatsApp group ya.
Itu sering kali itu tidak selalu benar gitu ya.
Malah akan menimbulkan kekhawatiran-kekhawatiran.
Karena begitu mudahnya disebarkan ya sampai di forward berkali-kali.
Malah menimbulkan rasa cemas kita sendiri.
Awal pertamanya seperti itu.
Nah, yang kedua, kita selalu berbicara tentang proteksi.

Kita selalu bicara tentang

Tapi kita lupa untuk menjaga diri kita sendiri dengan imunitas yang baik.
Bagaimana kita bisa tidur yang cukup, istirahat yang baik.
Kemudian juga makanan dan minuman yang bergizi.
Tidak berlebihan, tetapi cukup seimbang gizinya menurut takaran yang baik gitu ya.
Jadi hal-hal seperti ini yang mungkin perlu kita perhatikan.
Dan salah satu lagi.
Adalah saya selalu mengatakan ya, kalau kita berbicara tentang kondisi seperti ini,
Mesti kita harus belajar untuk lebih ikhlas dan sabar ya.
Serta sadar bahwa semoga ini kita bisa segera lalui.
Pada dasarnya suatu krisis pastinya akan berlalu.
Tetapi bagaimana kita melaluinya dengan baik, inilah yang menjadi salah satu ketahanan mental kita bersama.
Jadi kalau misalnya tadi berkaitan dengan PSBB ataupun PPKM seperti ini.
Sebenarnya salah satu yang ingin saya sampaikan kepada pemerintah juga adalah bagaimana pemerintah bisa menjamin kecukupan dari masyarakat ya.
Karena satisfaction atau kepuasan itu bisa terkait dengan bagaimana dia mencukupi kebutuhan dasarnya dulu.
Makanya kalau misalnya pas PKM-nya itu berhasil, itu kalau misalnya kebutuhan dasarnya masyarakat itu juga dicukupi.
Kalau tidak, maka masyarakat akan pasti mau diubah perilakunya seperti apa pun.
Mereka akan cuek.
Karena bagi mereka yang paling penting tuh makan sehari-hari gitu.
Itu yang mungkin terjadi di bawah ya kalau kita lihat masyarakat. Iya.
Mungkin lebih stres karena kehilangan pekerjaan atau takut kehilangan mata pencarian ya.
Nah, Dokter Andri, kita lihat di sini kan pada saat sekarang ada work from home.
Berarti ya meeting semua lewat jarak jauh ya, pendidikan jarak jauh bagi anak anak.
Nah, saya lihat ini khusus untuk anak-anak ya, Dokter Andri.
Karena ini bagi anak anak kecil.
Apalagi balita, satu tahun ini kan luar biasa panjangnya.
Kira kira ke depan ya, ini kalau terus menerus seperti ini.
Mereka tidak bisa bermain, tidak bisa berinteraksi dan lain sebagainya.
Apa kira kira harus kita waspadai dan kita siapkan agar mereka tidak jadi generasi COVID lah?
Ya, kemarin waktu Bapak Nadiem mengatakan bahwa kita akan memulai sekolah di Juli ini.
Sebenarnya saya termasuk salah satu yang mendukung ya.
Bagaimanapun saya di rumah sendiri punya anak yang usianya sekolah kelas 1 dan kelas 3.
Kelas 4 SD waktu itu.
Nah, kalau kita melihat memang kebutuhan akademik itu nggak selalu berkaitan dengan pembelajaran ya.
Mungkin lewat daring bisa seolah-olah.
Tetapi komunikasi dengan orang lain, interaksi, bermain.
Karena salah satu yang paling penting ini adalah bermain dan interaksi sosial sebenarnya di dalam masa pertumbuhan mereka.
Saya menyadari bahwa bagaimanapun seperti tadi Dr. Sony bilang,
Kita perlu menjamin keselamatan.
Karena hak hidup anak itu adalah yang utama.
Ya, hak pendidikan itu bisa nomor dua, tapi hak hidup adalah nomor satu.
Nah, kita berharap bahwa nantinya ketika pandemi ini sudah selesai,
Kita bisa membuat anak kita tuh mengejar ketertinggalan.
Karena sebenarnya Mbak Desi, anak itu masih punya kemampuan untuk mengejar ketertinggalan itu.
Jadi upaya dalam kondisi ini keluarga memang menjadi salah satu peran yang penting.
Karena bagaimanapun mereka akan lebih banyak berada di dalam keluarga.
Kecuali teman-teman kita ataupun saudara-saudara kita nih di daerah-daerah yang banyak.
Akhirnya karena mereka berdua bekerja membiarkan anak nih tanpa perlindungan dan tanpa pengawasan.
Akhirnya banyak yang masalah ya terkait dengan gadget ya, gawainya mereka.
Ini makanya kenapa mungkin kemarin Bapak Nadiem.
Menyarankan untuk segera karena kalau enggak ya malah enggak melakukan secara optimal gitu.
Nah, itu kira-kira.
Tapi dokter Andi, kira kira dampaknya terhadap psikologis ya dengan ketergantungan terhadap gadget.
Dan apalagi sekarang kalau work from home kan berarti kan terus menerusan.
Web meeting lewat Zoom dan lain sebagainya.
Dan justru ketergantungan terhadap gadgetnya itu semakin meningkat.
Nah, ini kan berarti ada keseimbangan.
Kalau dulu mungkin bisa masuk kantor jam sekian, pulang kantor jam sekian.
Sekarang mungkin bisa 24 jam.
Istilahnya kita sangat tergantung.
Ini apa yang harus kita perhatikan dan bagaimana menjaga keseimbangan ini supaya tidak menjadi masalah di kemudian hari?
Karena salah satu yang saya lihat itu adalah penggunaan teknologi itu juga meningkatkan kasus kesehatan mental yang semakin lama semakin menurun.
Sebenarnya tahun 2020 kemarin kalau misalnya tidak pandemik.
WHO sudah melihat bahwa ini merupakan prediksi bahwa tahun 2020 itu angka depresi itu meningkat.
Nomor dua seluruh dunia menjadi beban global.
Dan kalau kita melihat kalangan anak dan remaja, khususnya remaja dewasa muda,
Itu merupakan kalangan yang cukup punya kerentanan ya terhadap gejala-gejala gangguan kejiwaan.
terutama juga terkait dengan penggunaan gadget atau gawai yang berlebihan

Sekarang ini sebenarnya yang paling penting adalah berupaya untuk membatasi.

Banyak keluhan dari pasien-pasien saya yang mengalami gangguan kecemasan.
Sebenarnya karena work from home ternyata membuat mereka lebih lelah secara mental.
Karena seolah-olah itu 24 jam, seperti Mbak Desi tadi bilang kerjanya.
Jadi tiba-tiba jam 11 malam bisa di WhatsApp sama atasannya untuk mengerjakan suatu pekerjaan gitu.
Jadi tidak ada waktu timeline yang baik gitu.
Dan ini yang saya harus perhatikan bahwa kita juga harus belajar untuk memberikan istirahat ya, waktu kepada kita.
Sehingga kalau saya lihat bahwa di dalam pandemik ini mengapa kita perlu PPKM 2 minggu ini.
Sebenarnya adalah salah satunya juga untuk memberikan istirahat kepada para nakes yang saat ini berhadapan langsung ya.
Teman-teman yang berhadapan langsung di instalasi gawat darurat, di perawatan COVID ini agar mereka tidak terlalu kelelahan ya.
Karena kalau kelelahan bisa mengalami masalah karena nantinya jadinya judgement ataupun penilaian klinisnya jadi kurang bagus.
Hasilnya akan kurang baik juga.
Karena banyak penelitian yang mengatakan kalau terjadi kelelahan fisik dan mental,
Maka angka kejadian kesalahan medis juga akan meningkat gitu.
Nah, ini yang kita khawatirkan kalau misalnya makin tambah meningkat jumlah kasus dan jumlah orang yang sakit karena COVID-19.
Baik, tadi Dokter Andri telah mengatakan mungkin ada beberapa hal.
Yang kita bisa lakukan untuk mencegah, misalnya olahraga dan juga mungkin tidur yang banyak, istirahat yang cukup, makan makanan yang sehat dan lain sebagainya.
Tapi kalau nanti misalnya kalau sudah ada ya butuh penanganan lebih lanjut, butuh pertolongan.
Dan ini apa yang harus dilakukan?
Karena ini mungkin saja sesuatu yang semakin banyak ya dialami oleh orang ya.
Mungkin sudah nggak bisa tidur atau ya bangun, pas bangun saja sudah capek, nggak mau ke mana mana, nggak mau ngapa-ngapain.
Dan hilang semangat dan lain sebagainya.
Ini kan yang sudah yang harus kita waspadai kan gejala-gejala seperti ini.
Saya ingin mempromosikan sedikit aplikasi ya.
Satu sehat, aplikasi Sehat Jiwa dari Kementerian Kesehatan.
Itu teman-teman kalau misalnya membuka aplikasi itu di Android itu bisa memeriksa ya.
Melewat SRQ 20, apakah teman-teman itu mengalami masalah dengan kesehatan jiwanya.
Para pemirsa mungkin juga bisa membukanya.
Nah, kalau misalnya di sana disarankan untuk menemui profesional, karena di sana juga ada bantuan untuk komunikasi ya, chat dengan admin yang bisa membantu.
Dan ini cukup bisa mengenali apakah misalnya kita butuh bantuan lebih lanjut.
Terutama kalau misalnya tadi seperti Mbak Desi katakan kalau ada gangguan tidur.
Atau misalnya udah gangguan cemasnya sampai berpikirnya sangat paranoid ya, sampai ketakutan yang luar biasa gitu ya.
Semua datang kalau itu kita semprot-semprot semuanya, dan itu akhirnya membuat kita malah ketakutan yang tidak wajar itu harus datang ke dokter jiwa ya untuk mendapatkan pengobatan.
Ya, ini yang paling penting.
Walaupun mungkin sebagian ada yang sekarang ini menariknya banyak kasus-kasusnya itu sudah terjadi pada pasien yang mengalami isoman.
Isolasi mandiri sendiri.
Mereka kecemasan karena sesek napasnya gitu.
Dan saya selalu mengatakan sadar, sadar, berpikir rasional, coba oksimetrinya berapa.
Kalau oksimetrinya masih di atas 95, berarti seseknya itu mungkin karena kecemasannya.
Lakukan hal-hal yang buat menenangkan.
Proning misalnya ya.
Banyak bisa dibaca di berbagai media caranya seperti apa.
Kemudian juga mungkin belajar meditasi, pernapasan ya.
Untuk membantu.
Meringankan gejala-gejala sesak nafas yang sebenarnya karena kaitannya karena cemas ya.
Bukan karena turunnya saturasi oksigen gitu, Mbak Desi.
Dan kita juga harus ingat tadi seperti Dokter Andri katakan, cemas terus-menerus menimbulkan kortisol ya.
Ini justru bisa berdampak sangat negatif terhadap fisik kita ya.
Dr. Andri, terima kasih banyak terhadap pencerahannya dan tipsnya juga.
Ya, sehat selalu, Dok.
sama sama mbak desi
Sama-sama Mbak Desi, thank you sudah mengundang saya di sini.
Ya, terima kasih.
Demikian Insight kali ini dan jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Sekali lagi kita dalam PPKM darurat dan harus ya tidak pernah lupa untuk rajin mencuci tangan.
Menggunakan masker. Kalau sekarang kalau bisa pakai double ya.
Dan juga hindari kerumunan di rumah saja.
Sampai jumpa, stay safe, bye bye.